Mas Budiman, saya kasih kesempatan Anda.
Rocky beranggapan seperti itu.
Saya tidak sesuram dan semelankoli yang dikatakan Rocky.
Karena tugas pemerintahan yang menang.
Tugas calon yang menang adalah.
Dalam pertarungan politik adalah.
Membangun rumah panti asuhan yang memadai bagi orang-orang yang kalah.
Untuk memastikan bahwa terjadi persenyawaan kimia.
Antara yang menang dan yang kalah.
Untuk memastikan bahwa semuanya adalah bagian dari bangsa.
Karena seperti John F. Kennedy katakan,
Pemenang itu punya 1000 ayah dan 1000 ibu.
Dan orang yang kalah adalah yatim piatu.
Tugas pemenang adalah memastikan dia membangun rumah panti asuhan.
Yang memadai untuk orang-orang yang kalah.
Rumah panti asuhan.
Iya, rumah panti asuhan.
Di situlah tugas etis dari pemenang.
Karena itu kami menganggap bahwa.
Ketika hukum dengan pisau dinginnya mengatakan demikian.
Tentu saja mereka punya otoritas seperti itu.
Tapi kalaupun itu tidak dilakukan atau tidak dirasakan Rocky.
Tugas penguasa politik untuk secara etis menjaga kebangsaan kita.
Dengan cara memberikan rumah panti asuhan bagi yatim piatu yang kalah tadi itu.
Maksudnya Anda mengafirmasi kekurangan keputusan hukum yang tadi dikatakan Rocky?
Sehingga perlu dikompensasi oleh sang pemenang begitu.
Mereka punya otoritas hukum untuk itu.
Kritik boleh boleh saja dan kita tidak menutup kritik itu ya.
Kalau tapi saya nggak setuju dengan Rocky kalau alasannya.
Adalah sikap pasangan 01 mendukung adanya kecurangan.
Itu kan sebagai sebuah penjelasan bahwa kita harus mengantisipasi itu.
Ya, kita harus mengantisipasi ada kecurangan dan praktek-praktek itu baik di banyak tempat.
Artinya pasti tidak sempurna.
Tapi intinya untuk menutupi ketidaksempurnaan yang pasti juga tidak akan pernah bisa sempurna.
Pemenang adalah memastikan mereka yang gagal menang.
Baik secara politik.
Maupun secara hukum.
Diberikan tempat yang terhormat.
Itu dalam demokrasi.
Menjadi oposisi yang baik.
Menjadi oposisi yang baik. Ya.
Dan tugas pemenang adalah hari ini.
Karena kita tahu bahwa Pak Jokowi dalam periode kemarin juga tidak bisa menyenangkan semua orang.
Tugas pemerintahan yang baru adalah mendengarkan kritik.
Terutama yang paling harus didengarkan adalah mereka yang selama ini belum pernah diuntungkan oleh sistem.
Baik di era Pak Jokowi maupun era sebelumnya.
Dan itu harus diperbaiki.
Tapi kan tidak semua kritik itu berasal dari mereka yang tidak pernah diuntungkan dalam sistem.
Yang itu secara etis harus didengar oleh Pak Jokowi.
Dan juga harus didengarkan dari oposisi.
Yang harus kita waspadai adalah mereka yang kemudian memang punya agenda-agenda di luar.
Tapi lebih pada mempertahankan status quo maupun otokrasi masa lalu. Sebelum kita
Sebelum kita bahas mengenai penumpang gelap dan lain-lain.
Kita lokalisir dulu masalahnya mengenai putusan kemarin.
Anda lihat bahwa memang sebenarnya fakta fakta persidangan yang ada memang sudah termanifestasi dengan baik dari putusan itu.
Apakah ada hal hal yang terserak yang belum.
Bisa disapu dan dirangkul oleh para hakim mahkamah.
Ya, ini kan keputusan kita gini, Budi.
Jadi saya menganggap bahwa satu-satunya.
Kalaupun nanti ada revolusi 4.0.
Satu-satunya tidak boleh, ada dua sih.
Satu sepak bola dan kedua Mahkamah Agung atau Konstitusi yang tidak boleh diambil alih oleh kecerdasan buatan.
Agar ada etika di sana, agar ada hati di sana.
Bahwa keputusan tidak boleh sepenuhnya dingin.
Tapi bahwa pilihan untuk tidak ada dissenting opinion.
Di antara para anggota mahkamah, ya para pengadil tadi.
Itu menunjukkan bahwa barangkali kesulitan di antara mereka sendiri untuk melihat.
Pada bagian mana mereka harus berselisih.
Dan memutuskan keputusan yang tidak bulat ketika memang kalau kita lihat.
Retorika-retorika atau advokasi yang disampaikan oleh para pengacara 02.
Memang lebih pada suara-suara aspirasi politik.
Yang lahir dari kekecewaan, bukan lahir dari.
Mereka menemukan kesalahan yang fatal.
Kesalahan dan kekurangan ada.
Kalau bahasa Rocky sangat kualitatif misalnya kayak gitu.
Hal-hal yang kualitatif bukan kuantitatif yang tidak bisa dihitung hitung.
Atau ada berkas-berkas yang terlihat di depan mata gitu maksudnya dalam fakta persidangan.
Ya itu sah-sah saja.
Sebuah mahkamah sah-sah saja untuk secara dingin.
Untuk secara dingin memutuskan bahwa bukti-bukti tidak cukup untuk memastikan.
Ada kesalahan yang terstruktur dan sistematis dan masif.
Tapi itu sekali pilihan.